Kita menunggu tanggal 20 ini ya. Tanggal 20 Maret ini kemungkinan KPU kan sudah akan.
Mengumumkan hasil akhir dari Pilpres dan Pileg. Dan setelah diumumkan secara resmi itu kan.
Ada surat keputusan KPU. Nah, surat keputusan KPU itulah yang menjadi objek sengketa.
Mahkamah Konstitusi. Dan berdasarkan peraturan yang berlaku, pihak yang tidak puas terhadap
Keputusan KPU itu dapat melakukan perlawanan ke Mahkamah Konstitusi, permohonan supaya keputusan KPU itu dibatalkan. Tentu.
Hanya diberi waktu 3 hari. 3 hari dari?
Dari tanggal 20. Tanggal 23 itu permohonannya itu sudah harus masuk. Dan kalau hasilnya tetap seperti sekarang, artinya kan Pak Prabowo Gibran kan.
Kalau misalnya yang bisa mengajukan permohonan pembatalan itu kan hanya pihak yang kalah kan.
Ini adalah Pak Ganjar dan Pak Anies begitu.
Kita kan belum tahu apakah mereka satu-satu akan mengajukan permohonan pembatalan sengketa.
Ke MK atau mereka bergabung, nah kita tuh belum tahu. Nah, jadi tugas dari kami di TKN-nya Pak Prabowo itu tugas.
Saya lah mempersiapkan para lawyers. Sudah dirumuskan dan sudah didraft surat kuasanya.
Sebentar lagi akan disampaikan kepada Pak Prabowo dan Pak Gibran untuk ditandatangani. Ada sekitar
36 orang lawyer yang akan standby begitu. Kalau mereka tanggal 23 nanti mengajukan permohonan sengketa.
Mahkamah Konstitusi, kita juga akan menyampaikan surat kepada MK sebagai pihak terkait atau pihak tergugat intervensi dalam perkara perdata.
Nah, jadi sebagai pihak terkait kan nanti kita menunggu. Kan itu harus diputuskan oleh rapat musyawarah hakim MK apakah akan diterima.
Sebagai pihak terkait atau tidak. Biasanya sih diterima. Ya. Kalau diterima ya kita akan hadir di MK. Itu posisi kita itu sejajar dengan KPU.
Karena kan yang melakukan permohonan kan adalah misalnya Pak Ganjar dengan Pak Anies. Yang termohonnya kan KPU.
Kami ini adalah pihak terkait yang melakukan intervensi. Jadi posisi kita itu sebenarnya agak sejajar dengan KPU.
Jadi seperti halnya KPU sebagai termohon, kita sebagai pihak terkait, itu kita berhak untuk.
Memberikan jawaban, ya, tanggapan, menyanggah bukti-bukti yang diajukan oleh pemohon.
Menyanggah keterangan-keterangan saksi yang diberikan oleh saksi ahli yang mereka ajukan.
Dan kita juga bisa mengajukan bukti-bukti sebaliknya.
Jadi kalau mereka mengatakan ada kecurangan, kita bilang ini nggak curang kok, ini buktinya. Gitu.
Jadi posisi kita itu sejajar dengan.
Wakil ketuanya itu diajukan.
Adalah Pak Otto Hasibuan, Wakil Ketua juga Pak Oce Kaligis, Wakil Ketua juga Pak Dr. Fahri Bachmid dari Makassar ya.
Jadi itulah yang dan seluruhnya itu ada 35-36 lawyer dan sebagian besar adalah lawyer profesional.
Dan beberapa memang adalah nama-nama yang diusulkan oleh partai koalisi.
Jadi dari Golkar ada, dari Gerindra ada, dari partai-partai lain juga ada. Ya.
Ada yang mengusulkan nama si A, si B, tapi ini nggak bisa, ini anggota DPR.
Anggota DPR kan Berarti Bang Habibur nggak bisa juga ya? Walaupun mereka anggota DPR, walaupun mereka advokat, dia nggak boleh.
Dan kadar akuratnya di suspend sebentar.
Profesional itu maksudnya mereka memang lawyer gitu ya, mengadvokasi.
Prof, ini sejauh ini ada resistensi
Komunikasi dengan pihak 01 dan 03, pembacaan dari internal gimana?
Apakah memang mereka masih resisten untuk dinilai akan mengajukan gugatan?
Atau mereka udah mulai ya akan menerima, udah ada komunikasi dengan 02 gitu? Saya nggak tahu.
Itu kan levelnya pada masing-masing pasangan calon presiden.
Kalaupun mungkin ada komunikasi mungkin pada level Gerindra, PDIP, begitu sebagai partai-partai.
Utamanya atau Nasdem gitu. Tapi kalau partai koalisi yang lain sih nggak begitu banyak.
Iya, memang karena kampanye sudah selesai, jadi ya tugas yang tersisa ya.
Prof, kubu 03 sedang mempersiapkan salah satu saksi pamungkas.
Katanya seorang Kapolda yang akan dihadirkan ke MK.
Nah, ini katanya Kapolda ini akan bisa mengungkap kecurangan salah satunya.
Mobilisasi aparat untuk memenangkan paslon 02.
Ya, dulu juga pernah dibilang begitu, malah kewenangannya Pak Mahfud.
Ada seorang pakar IT dari ITB ya, yang menciptakan robot yang bisa membongkar.
Apa namanya, kejahatan IT-nya KPU.
Lalu didatangkanlah orang itu ke DPR.
Setelah dia menerangkan sesuatu, di tim kita itu juga ada profesor ITB, profesor IT.
Setelah dia menerangkan, kita ditanya sama hakim.
Juga sempat pada waktu itu Pak Said Didu dihadirkan sebagai ahli, sebagai saksi.
Jadi saya bilang, hakim juga tanya sama saya, apa yang ada yang mau ditanya.
Saya bilang, Pak Said Didu ini kan dihadirkan sebagai saksi.
Tapi dia sebagai saksi dia berpendapat sendiri.
Menurut pendapat saya begini, Anda nggak relevan sebagai saksi.
Jadi kalau sekiranya ini sidang benar-benar terjadi, ya kita nggak terlalu khawatir.
Karena skup ruang lingkup Kapolda kan bisa dibuktikan.
Terdiri atas 30 sekian, 39 provinsi kan.
Harus menang itu kan setengah provinsi plus satu.
Kalau dia mengungkapkan terjadinya apa namanya.
Penipuan segala macam, pengerahan massa.
Di tempat yang dia sendiri menjadi Kapolda.
Apa bisa menggugurkan 39 provinsi yang lain?
Artinya dia memang punya batasan wilayah kekuasaan dia itu ya.
Kan untuk bisa mengatakan TSM.
Terstruktur, kan masif dan sistematik.
Kita akan tanya secara sistematik, Anda bisa buktikan.
Masa Kapolda Bali, apa Anda tahu yang terjadi di Aceh?
Dia punya keterbatasan ya. Berarti meskipun itu terbukti, tapi tidak bisa menggugurkan.
Terbukti di satu tempat itu aja.
Tapi pun untuk mengatakan bahwa itu terbukti di satu wilayah Kapolda.
Di beberapa TPS barangkali bisa.
Apalagi misalnya dia Kapolda yang besar.
Nah, dan bisa jadi berbalik juga kesaksiannya.
Oke. Prof, ini Kawal Pemilu terbaru merilis hasil sementara gitu ya dari real count sementara Pilpres dan menyebutkan bahwa tidak ada TSM dari kemenangan sementara Prabowo Gibran.
Itu kan bisa aja pelanggaran.
Apakah dia memenuhi unsur sistematik ya.
Kalau sistematik itu kan ada pengarahan dari atasan.
Dia harus membuktikan bahwa ini terstruktur.
Kalau dia cuma Kapolda di satu daerah.
Gimana dia bisa menjadi saksi untuk Kapolda yang lain?
Oh, saya dengar-dengar Kapolda yang lain cerita sama saya begini, di
Mungkin sih kalau antar partai sih belum ada.
Ada gagasan barangkali.
Ini sebagai partai-partai.
Pernah ada pembicaraan soal itu. Jadi saya
Rizka Clarissa. Saksikan program-program Kompas.